Mama ke mana sih? Kok nggak balik-balik?
Aku cari aja deh.
Lu mau ke mana?
Aneh mau ke dalam.
Ini kue nih, Li, ada di meja.
Ngapain lu ke belakang? Ya.
Eh, toke langgar.
Kenapa ente nggak ngomong dari tadi?
Terus kenapa ente nggak makan?
Eh, gue juga nggak tahu nih kue buat siapa nih.
Salahkan ya, aku sangat menghargai kalian.
Mumpung udah di sini.
Aku pengen kalian masuk.
Terus jadi saksi pernikahan aku.
Yuk, ijab kabul mau dimulai.
Apa bagusnya sih Murti?
Nyolot banget pengen nikah sama Murti.
Apa sih adik sayang?
Butuh figur ayah yang baik kayak aku.
Terus kalau kita itu menikahi janda.
Dan perempuan yang sangat membutuhkan.
Itu jauh lebih baik.
Terus abang lebih percaya sama
Gombalan-gombalannya Murti daripada aku.
Abang kan tahu Ranti itu orangnya baik.
Gak ada apa-apanya dibanding sama Murti.
Aku akan selalu doain kamu.
Semoga kamu bisa dapat laki-laki yang lebih baik.
Dan lebih tampan dari aku ke depannya.
Maaf Mas, calon pengantin wanitanya sudah siap.
Ayo masuk dong, jangan pada bengong.
Ya, makan minum di dalam.
Permainan apa lagi sih yang dimauin sama Bang Jaka?
Udah bagus dapat Ranti.
Kalau Murti nikah sama Bang Jaka.
Berarti otomatis Gavin gak bakal ada yang ganggu lagi.
Aku
Sebentar lagi Murti sah jadi milik gua.
Tapi kok kayak ada yang ngeganjel ya?
Kenapa perasaan gue gak enak ya?
Apakah sudah bisa kita mulai ijab kabulnya?
Meski cuma sebentar.
Ternyata kehadiran Mas Jaka berarti banget dalam hidup aku.
Kenalin nih abang aku.
Kenalin nih temen aku.
Ini karena aku terlalu lelah sendiri.
Aku rindu punya keluarga utuh.
Ada suami dan anak-anak.
Baiklah, Bapak dan Ibu.
Saya akan memulai.
Sebentar deh, Pak. Saya cek dulu calonnya, ya.